Para mantan pimpinan KPK mengakui ada grand design agar kondisi KPK menjadi lemah seperti saat ini.
Mantan Ketua KPK periode 2011-2015 Abraham Samad.
Meminta agar Presiden Joko Widodo turun tangan untuk mengembalikan integritas dan independensi KPK.
Empat mantan komisioner KPK yang menyampaikan rasa prihatin adalah Saud Situmorang,
Keempatnya mengakui bahwa saat ini sedang terjadi grand design melemahkan lembaga anti rasuah.
Pelemahan KPK dimulai dengan disahkannya revisi Undang-Undang KPK nomor 30 tahun 2002.
Menjadi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019, di mana KPK kehilangan independensinya.
Pelemahan berikutnya dengan dipilihnya pimpinan KPK yang tidak berintegritas dan bisa diajak kompromi.
Selanjutnya dengan alih status pegawai KPK menjadi ASN dan memecat pegawai KPK.
Melalui proses TWK yang maladministrasi dan melanggar HAM.
Abraham Samad bahkan mengaku sudah frustasi dan putus asa dengan kondisi KPK saat ini.
Yang lebih bersifat seperti pemadam kebakaran dalam menangani kasus korupsi.
Dan putus asa melihat KPK sekarang ini.
Tapi karena kita orang beragama, maka kan kita dilarang untuk putus asa.
Kita dilarang berfrustrasi.
Berusaha dan bangkit terus untuk melakukan sesuatu, untuk melakukan perubahan yang radikal.
Sebenarnya intinya begitu.
Jadi apa makna yang saya ingin katakan bahwa kalau kita lihat kondisi sekarang ini,
Sudah sangat tidak memungkinkan lagi terjadi pemberantasan korupsi seperti yang terjadi di masa-masa.